Sekitar 1.000 pekerja PT Perkebunan Nusantara PTPN 3.
Berunjuk rasa menuntut agar manajemen perusahaan.
Menaikkan premi dan tunjangan bagi para pekerja.
Mereka juga menuntut agar PTPN 3 menghentikan.
Pemutusan hubungan kerja, khususnya karyawan.
Pada fasilitas kesehatan perusahaan.
Sejumlah pekerja PTPN 3 membubuhkan cap jempol darah.
Sebagai wujud protes.
Mereka merasa diperlakukan tidak adil oleh perusahaan.
Sebelum aksi cap jempol darah ini,
Seribuan pekerja PTPN 3 yang tergabung dalam.
Serikat Pekerja Perkebunan PPPN 3.
Mendatangi kantor perusahaan tersebut di Medan, Senin pagi.
Mereka menuntut agar perusahaan menaikkan.
Premi dan tunjangan pekerja.
Mereka juga menuntut agar perusahaan.
Menghentikan pemutusan hubungan kerja.
Khususnya karyawan pada fasilitas kesehatan perusahaan tersebut.
Menurut mereka tidak ada alasan perusahaan.
Memutuskan hubungan kerja karyawan.
Karena selama ini perusahaan tidak pernah merugi.
Justru menurut mereka,
PTPN 3 untung dan mampu memberikan subsidi.
Bagi sejumlah perusahaan perkebunan lain.
Yang berada dalam satu induk atau holding BUMN perkebunan.
Premi kelapa sawit, premi karet.
Premi pengolahan kelapa sawit.
Premi pabrik karet harus dinaikkan.
Tunjangan khusus harus dinaikkan.
Seluruhnya harus dinaikkan.
Karena perusahaan untung.
Jangan hanya berbagi keluar.
Tapi bahagiakan kami.
Bahagiakan istri dan anak kami.
Kami akan kerja maksimal.
Untuk memberikan keuntungan buat perusahaan ini.
Tuntutan kami adalah menolak PHK.
Ada 18, 8 orang karyawan pelaksana.
Karyawan binaan itu adalah dokter.
Pihak PTPN 3 menyatakan program pensiun khusus.
Bagi sejumlah karyawan fasilitas kesehatan.
Di perusahaan tersebut terpaksa dilakukan.
Karena adanya Undang-Undang Nomor 44 Tahun 2009.
Yang mengatur bahwa rumah sakit.
Harus dikelola perusahaan yang khusus bergerak.
Di bidang perumahsakitan.
Mereka telah mengusahakan.
109 karyawan fasilitas kesehatan.
Di perusahaan tersebut.
Untuk mendapatkan hak sesuai aturan yang berlaku.
Belum diputuskan berapa jumlah karyawan.
Yang harus menjalani program pensiun khusus tersebut.
Pertama, dia mengikuti program pensiun sukarela.
Itu tahap pertama.
Apabila dia tidak memilih PPS,
Makanya dia akan mengikuti yang namanya proses seleksi.
Jadi kita akan membagi proses seleksi itu.
Kemudian kita akan membuat dua ketentuan.
Kalau dia lulus seleksi.
Dia akan tetap ditempatkan di PTPN 3.
Bersedia ditempatkan di mana saja.
Karena sesuai kebutuhan.
Kalau dia tidak lulus,
Itu akan mengikuti yang namanya program pensiun khusus.
Kalau program pensiun khusus juga harus melalui proses.
Yang kita daftarkan bersama nanti ke Pengadilan Hubungan Industrial.
Para pengunjuk rasa meninggalkan kantor PTPN 3.
Setelah disepakati untuk membicarakan tuntutan mereka.
Dengan manajemen Kamis depan.
Yan Prabudi, Medan.